Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK kembali melakukan penggeledahan terkait kasus korupsi yang dilakukan sejumlah petinggi pengadilan.
Kali ini, ruang Sekretaris Jenderal Mahkamah Agung Nur Hadi yang digeledah oleh KPK.
Kamis pagi, tim penyidik KPK kembali melakukan penggeledahan.
Target penggeledahan kali ini adalah ruang kerja Sekretaris Jenderal Mahkamah Agung Nur Hadi.
KPK mencari bukti untuk melengkapi berkas kasus korupsi.
Belum diketahui barang bukti apa saja yang disita oleh tim penyidik KPK.
Sementara itu, Kepala Biro Hukum dan Humas MA mengaku tidak mengetahui pasti apakah ada keterkaitan penggeledahan ini dengan operasi tangkap tangan Panitera Pengadilan Jakarta Pusat atau karena kasus lain.
Dan juga menggeledah ruang kerja ya, kepada Mahkamah Agung. Namun demikian, dalam perkara apa itu masih kita belum ketahui.
Dan dari penyidik KPK yang datang, kemudian masuk ke ruangan dan juga kita tidak ikut ke dalam, kemudian selesai kira-kira jam 9.